Tak ada yang berbeda dengan warung nasi di Jalan Ki Haji Abdul Fattah Barat.
Desa Batangsaren, Kecamatan Kauman, Kabupaten Tulung Agung ini.
Namun setiap warga yang memasuki warung ini dan memesan makanan.
Mereka tak perlu membayar dengan uang.
Pemilik warung meminta bayaran berupa doa atau bayar dengan uang Rp2.000 saja per porsi.
Selain makan di tempat, pengunjung juga boleh membungkus makanan untuk dibawa pulang.
Warung yang sudah berdiri sejak sebulan terakhir ini diberi nama Warung Bo Berkah.
Yang artinya semoga berkah.
Di sini itu sebagai wadah orang yang mau bersedekah.
Dan kemudian orang yang membutuhkan sedekah.
Diharapkan di sini bisa menjadi wadah seperti itu.
Terutama dengan kondisi pandemi seperti ini ya.
Banyak masyarakat yang mungkin untuk makan saja kesulitan.
Warung nasi ini.
Sebagian besar pembiayaannya berasal dari para donatur.
Warung buka setiap hari mulai jam 11 pagi hingga jam 2 siang.
Kecuali hari Jumat.
Setiap hari warung menyediakan 100 porsi makan gratis.
Warung nasi gratis dibuka untuk membantu warga yang terkena dampak pandemi COVID-19.
Terlebih bagi warga yang sedang menjalani isolasi mandiri.
Salah satu dari yang masak di sini itu kan teman, kemudian ada saudara itu yang sedang kena COVID, isoman.
Di rumah terus.
kenapa pandemi covid sembilan belas
Kita

Sehingga bisa mengambil makanan di sini.
Sumbangan dari donatur digunakan untuk menutup biaya operasional.
Yang setiap hari bisa mencapai Rp500.000.
Tak jarang, donatur datang langsung ke warung Mbok Berkah dan makan di tempat.
Menu makan di Warung Baberkah tetap mengutamakan
Gizi dan cita rasa dan menunya juga bervariasi.
Sementara itu di Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur,
Para nelayan mendapatkan bantuan berupa 100 bungkus beras 5 kg.
Yang dibagikan oleh anggota Polres Pasuruan.
Bantuan ini dibagikan langsung di tengah laut.
Selain beras, para nelayan juga diberikan masker serta bendera merah putih.
Nelayan, mereka juga membutuhkan terdampak.
Kemudian sekaligus kita bagikan masker.
Dan selanjutnya pembagian bendera untuk dipasang.
Dalam rangka HUT Republik Indonesia. Ini.
Tangkapan ikan yang tak banyak mempengaruhi pendapatan para nelayan.
Sehingga bantuan yang diberikan cukup meringankan kebutuhan mereka.
Terus ini dapat bendera sama sembako senang apa enggak?
Kan dapat membantu ekonomi, Pak ya.
Petugas pun tetap memberi imbauan kepada nelayan untuk tetap menjaga prokes saat melaut.
Tim Liputan CNN Indonesia.